Minta maaf ya. Tapi kamu harus pulang, Tak. Tempat kamu itu ada di samping aku. Kamu adalah calon istriku, sayang.
Aku kangen sama kamu, Ayah.
Tapi aku nggak nyesel kok ngelakuin itu.
Tapi aku kangen sama kamu.
Sebentar aja ya.
Walaupun cuma dari jauh.
Maaf, Pak.
Saya sudah ketemu alamatnya Talita, Pak.
Ini Pak, dekat Kalimalang.
Ayah ada nggak ya?
Oh, ada apa Mas ya?
Oh, ada yang dicari?
Saya mau cari cahaya, Pak, sebenarnya.
Oh, Mbak Ayu.
Kebetulan Mbak Aya lagi keluar tuh.
Aduh, tadi Mbak Aya keluar.
Nggak bilang mau ke mana.
Makasih, Pak ya.
Kayaknya udah makin ini nih lancar.
Apa sih kamu?
Kamu tahu kan aku mau apa?
Aku mau mengambil kembali yang seharusnya jadi milik aku.
Aku tahu aku udah kasar sama kamu.
Udah kurang ajar sama keluarga kamu.
Tapi kamu harus pulang, Tak.
Tempat kamu itu ada di samping aku.
Kamu adalah calon istriku, sayang.
Lita. Au! Lepasin nggak? Lepasin! Papa!
Jangan macem-macem lo ya.
Lo sama sekali nggak ada hubungannya sama masalah gue.
Pernah nyulik Talita kan?
Gue gak akan biarin lo ngelakuin itu lagi ya.
Mendingan pergi sekarang ya.
Atau mau gue panggilin polisi ke sini, ha?
Oke, gue pergi.
Tapi gue akan kembali buat kalian.
terima kasih ya sak
Terima kasih ya, Sat. Kalau nggak ada kamu tadi, aku nggak tahu akan kayak gimana jadinya sekarang.
yang penting sekarang semuanya udah aman ya
Ini Mas tadi.
Papa ketemu Sakti.
Terus dia mau nyulik.
Ya, tapi untung tadi.
Saya keburu datang jadi.
Saya bisa cegah itu semua, Mas.
Ini udah nggak bisa biarin lagi ya.
Sakti udah kelewatan.
Kita juga gak punya bukti apa-apa kok.
Anggap aja ini sebagai pelajaran.
Pokoknya mulai sekarang, kakak akan jagain kamu.
Sat, makasih ya.
Lu udah jagain Talita?
Kalau gitu saya pulang dulu ya semua.
Tahu deh pokoknya gimana. Ya, sama-sama, Ta.
Ya.
Kamu ngapain di sini?
Tadi dia ketemu Sakti, terus Sakti kayak mau nyulik dia lagi gitu.
Kok bisa ada Sakti?
Loh, terus kamu kenapa bisa ketemu sama Sakti?
Wah, ayah nggak boleh tahu nih.
Kalau aku ke sini sebenarnya pengen lihat dia dari jauh.
Enggak, tadi kebetulan aku mau lewat, terus ngeliat ada Talita sama Sakti di situ.
Sekarang ada di dalam Nontalita.
Aku
Mas Sakti kenapa?
Tadi Sakti dia yang nyariin aku. Terus dia mau berusaha bawa aku pergi lagi untuk ke rumah dia.
Tapi udah yang penting kan sekarang Non udah aman ya, Non.
Terus dia tahu nggak kalau Non dan keluarga Non sekarang tinggal di sini?
Jangan sampai dia tahu.
Untung tadi ada Satria ya.
Tadi yang nolongin aku itu Satria.
Aku nggak tahu gimana ceritanya kalau Satria itu nggak ada di sana.
Karena tadi begitu dia lihat kejadian itu dia langsung hajar Sakti.
Terus dia bawa aku sama papa pulang ke rumah.
Kalau nggak ada Satria.
Makasih ya, Satria.
Kamu itu memang baik.
Tapi udah baik-baik aja sekarang.
Kasihan Talita.
Dia udah kehilangan orang yang dicintainya.
Dipaksa untuk nikah.
Sekarang masih dikejar-kejar sama orang gila itu.
Ini.
aku mau pergi
kau mau pergi
kau mau pergi
ini nggak bisa dibiarkan
Kayak gini terus.
Sakit.
Pak, ada tamu, Pak.
Jangan pernah ganggu Talita lagi lo ya.
Enggak. Gue gak mau berantem sama lo.
Gue gak akan pernah ngelepasin Talita.
Karena gue sangat mencintai dia.